Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali memberlakukan PSBB transisi selama 2 pekan mendatang hingga 8 November 2020.
Sebelum ini, jumlah pelanggar protokol kesehatan mengalami penurunan.
Menurut Pemprov DKI Jakarta, dibandingkan 2 bulan sebelumnya,
Kesadaran masyarakat menggunakan masker di ruang publik meningkat.
Kalau disandingkan dengan PSBB yang sebelumnya, PSBB ketat, kemudian PSBB yang transisi yang juga sebelumnya.
Ada terjadi penurunan, ya, penurunan terhadap pelanggaran disiplin protokol kesehatan.
Utamanya yang berkenaan dengan penggunaan masker.
Masyarakat sudah makin menyadari bahwa masker ini menjadi sebuah kebutuhan.
Sehingga kami ketika melakukan operasi, baik itu operasi di jalan-jalan yang ada.
Di jalur-jalur protokol maupun di lingkungan pemukiman.
Masyarakat sudah mulai menyadari pentingnya penggunaan masker.
Namun di sebagian tempat di kawasan ramai seperti pasar dan taman,
Masih ditemukan sebagian masyarakat yang melanggar penerapan protokol kesehatan.
Terutama penggunaan masker yang tidak sesuai standar yang seharusnya.
Kebiasaan mengabaikan protokol kesehatan ini terjadi dengan berbagai alasan.
Salah satunya alasan kenyamanan.
Cuma mungkin yang lebih sering pedagangnya ya. Jadi kan.
Mereka ngerasa yaudah nih, ini kawasan gue nih, yaudahlah buka aja gerah.
Kadang kayak gitu, pengep, nggak nyaman.
Ntar kalau lagi ada penertiban baru deh buru-buru pakai kayak gitu sih Pak.
Paling sesekali suka bandel sih, kadang ngebuka.
Alasannya sih ya sama, kadang suka pengap aja, terus nggak nyaman.
Nggak pakai masker, jadi mereka tuh biasa aja, apalagi jalan-jalan.
Terutama masyarakat masyarakat biasa yang di kampung-kampung mereka.
Mereka mau ke pasar.
Kecuali memang ada razia, mereka baru pakai.
Jadi kalau tidak ada aturan itu, ya mereka seperti kehidupan biasa aja.
Seperti nggak terjadi apa-apa.
Tindakan hukum terhadap pelanggar protokol kesehatan adalah salah satu upaya Pemprov DKI Jakarta.
Untuk memutus mata rantai COVID-19.
Selama masa PSBB transisi pada 12 sampai 25 Oktober,
Terjadi 11.000 pelanggaran protokol kesehatan yang ditindak Satpol PP.
Dari jumlah tersebut terkumpul
Denda 52 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.